Pengen tahu aja, kasih tahu dikit aja kenapa sih?
Bikin kita penasaran aja.
Ya udah, nanti kalau gue udah diterima, nanti gue kasih tahu deh di mana, oke?
Emangnya pertimbangan lo ngambil sekolah itu apa? Ya bagusnya apa gitu?
Ya kalau gue sih simpel ya. Karena gue pengen ngejar ada satu cewek tuh yang cantik banget di sekolah itu.
Bantuin gue cari sekolahan baru. Pusing nih gue nih, ayo, ayo bantuin gue.
Nah, itu. Tadi tuh.
Kita tuh cari sekolah buat masa depan, bukan buat cari cewek.
Ah, norak lu, Kal.
Cewek juga buat masa depan kali, buat ngasih kita keturunan, men.
Yan, Yan, emang lo mau nyari penggantinya Meli?
Enggak sih, kayaknya Meli itu my forever love.
Wah, kalau enggak ini nih.
Itu kan sekolah cewek semua. Gimana masuk?
Ya. Jadi banci lu.
Lo dari tadi puluhan sekolah di skip mulu. Lo mau cari yang mana sih?
Aduh, gue bingung, belum ada yang cocok.
Ntar deh gue nyari-nyari lagi deh.
Ya udahlah, terserah aja deh. Gue ikut lo aja.
Ya. Gue mau main PS. Ya udah.
Ya. Jadi.

Amat.
Dimsumnya 3. Terus minumnya mau apa?
Wah, Meli yang traktir kan? Berarti Meli aja yang milih minum apa ya.
Minumannya apa aja deh, Mbak, pokoknya yang enak-enak, yang bagus-bagus deh pokoknya sana, iya sana sana dadah.
Suruh Ian sama Haikal ke sini. Cepetan cepetan nongkrong sama kita.
Kan katanya lo kangen tuh sama Boy sama temen temennya.
Gue bingung deh, kok kayaknya lo yang semangat banget deh.
Sebenarnya lo tuh mau ketemu Ian kan? Bilang aja deh, jadi jangan sok-sok mengatasnamakan Boy lah, Haikal lah, ya kan?
Bilang aja to the point langsung, lo pengen ketemu sama Ian.

Temen sejati dah, tahu aja gitu kalau gue lagi kangen.
Lancar banget otak lo.
Eh, iya, soalnya mukanya kan ngangenin gitu kan ya.
Udah mendingan lo aja sendiri yang telepon.
Ya terserah lo aja lah, Boy.
Cuma jangan mahal-mahal.
Soalnya gue belum nelfon bokap gue.
Gue kan belum tahu bokap gue bisa siapin duitnya berapa.
Yaudah gue telepon dulu nih.
Selamat siang, Bu.
Maaf ganggu, Bu.
Tadi saya lihat sekolah ibu di internet.
Dan saya dan teman teman saya ngerasa cocok sama sekolah ibu.
Kita sih rencana pengen mendaftar di sekolah ibu, Bu.
Apa ya syaratnya, Bu?
Kal, kita disuruh ke sekolah sana.
Mumpung kantor sekolahnya tuh belum tutup.
Ya udah, yuk jalan sekarang.
Wih, bebek gua.
Hai Beb Yan Yan.
Aku lagi di rumah Boy nih.
Sama Haikal juga.
Haikal di sana kan.
Ya ajakin Boy juga.
Aku lagi sama Reva sama Raya di kafe. Kafe.
Yang biasa kita jalan-jalan itu ya.
Cepetan deh kita nongkrong di sini.
Wah, asik tuh.
Boleh, boleh, boleh.
Yaudah, kamu tunggu di sana ya.
Nanti aku ke sana.
Kita nongkrong di cafe Sweet yuk.
disana ada meli raya sama raya juga disana ya
Kalau gitu kalian duluan aja deh.
Gue harus cari tahu dulu persyaratannya tuh apa aja.
Buat daftar di sekolah itu.
Iya, udah duluan aja.
Ini sob.
Oke lah kalau begitu.
Aja main PS kayak bisa menang aja lu.
tunduk tunduk tunduk
Duduk, duduk, duduk.
Boy lagi ke sekolah yang baru.
Dia lagi cari tahu persyaratan apa aja buat pindah ke sekolah yang baru.
Emangnya si Boy tuh pindah ke mana sih?
Oh, aku nggak tahu juga sih.
Tapi aku serahin ke Boy aja lah.
Kan kita pengen ngajakin ya.
Lo semua pada pindahnya ke sekolah kita aja tahu.
Wah, iya tuh seru banget.
Kita bisa sering ketemu.
Terus gue gimana dong?
Kamu pindahin juga dong.
Gimana ya cara gue ngerayu emak?
Buktinya aja lo bisa ngerayu Meli yang limited edition.
Masa lo gak bisa ngerayu mak lo sendiri?
Ah, beda kali, Re.
Ini kan soal emak, beda lagi.
Udah deh, sementara ini nih gue harus fokus sama sekolah gue.
Ya, ini semua demi emak.
Jadi gue gak bisa pindah.
Itu ana.
Geseran.
Sebenarnya lo tuh mau pindah ke sekolah mana sih?
Mau tahu banget apa cuma mau tahu aja?
Ih, Boy, pelit banget sih.
Kan kita cuma pengen tahu aja.
Kasih tahu dikit aja kenapa sih?
Bikin kita penasaran aja.
Nanti kalau gue udah diterima.
Nanti gue kasih tau deh di mana, oke?
Emangnya pertimbangan lo ngambil sekolah itu apa?
Ya bagusnya apa gitu?
Ya kalau gue sih simpel ya.
Karena gue pengen ngejar ada satu cewek tuh yang cantik banget di sekolah itu.
Dan gue harus dapetin cewek itu.
Kok lu gitu sih pemikirannya, Boy? Lo
Masuk sekolah dan pertimbangannya karena ada cewek.
Boy, kita di sekolah itu menimba ilmu.
Belajar, bukan ngejar cewek. Gimana sih?
Malah belajarnya ngejar cewek, aneh banget.
Ah, ternyata lo sama aja.
Suka-suka gua dong.
Tuh kan, girls, gue udah bilang.
Boy itu orangnya belagu banget.
Kalau misalnya kita perhatian sama dia.
Dia tuh nanti malah jadi gede kepala.
Dia pikir kita mikirin dia gitu.
Makanya tadi kan gue udah bilang, kita.
Kita nggak usah mikirin masa depan dia.
Dia aja gak peduli kok.
Reva, duduk dulu dong, duduk dulu ya.
Cemburu sama lo?
Gak mungkin lah.
Yaudah, gue gak jadi pergi.
Lo mau masuk ke sekolah yang katanya cewek cantik-cantik.
Palingan juga selera lo jelek.
Pasti nggak lebih cantik dari mbak mbak.

Ya, umurnya sih beda 2 tahun.
Nggak beda jauh sih.
Ya, tapi tetep aja lebih tua dari Boy.
Bosan lo ketawanya ya.
Ian, emangnya mantannya si Boy itu kayak gimana sih orangnya?
Gue penasaran deh.
Jangan kasih tahu ya.
Biar dia penasaran, udah diem aja.
Ih, lo apaan sih?
Apaan sih? Jangan kepo kalau jadi cewek.
Ya udah, stop, stop kalian berdua.
Kita nggak usah berantem di sini, kita jalan-jalan aja ke mall yuk.